Walau sempat memberikan perlawanan sengit, tim nasional basket Indonesia akhirnya harus mengakui keunggulan India dalam tes event Asian Games 2018 yang berlangsung di Hall Basket Senayan, Jakarta.
Indonesia pun menyerah dengan skor akhir 61.
Memanfaatkan keunggulan postur tubuh, India mampu mengungguli perolehan angka Indonesia di dua kuarter awal.
Kehadiran Satnam Singh Bamara, pemain India setinggi 211 cm yang pernah bermain di NBA, juga membuat pemain Indonesia kesulitan untuk mencetak angka.
Di kuarter ketiga, Indonesia berusaha mengejar ketinggalan. Usaha yang cukup membuahkan hasil dan memangkas ketinggalan Indonesia menjadi 40.
Namun di kuarter terakhir India kembali menemukan ritme permainannya.
Tiga pemain India mampu mencetak lebih dari 10 angka untuk membawa India menang 66.
Sementara dari kubu Indonesia, pemain debutan timnas, Avan Seputra, tampil sebagai pencetak angka terbanyak dengan 13 angka.
Tapi bagaimana kita bermain.
Dan saya cukup bangga, cukup puas dengan apa yang mereka tunjukin gitu loh.
Effortnya mereka, usahanya mereka tuh menurut saya udah ada di situ gitu.
dan itu yang paling penting dari semuanya
Dengan hasil
Indonesia harus menang dengan selisih 10 angka di pertandingan terakhir saat melawan Thailand untuk menjaga peluang maju ke final.
Erlangga Wisnuaji, Jakarta.
Tim tinju Indonesia yang sudah menjalani pemusatan latihan nasional di Manado, Sulawesi Utara, tiba di Jakarta Jumat siang.
Petinju langsung menuju venue pertandingan di JI Expo Kemayoran dan melakukan latihan ringan.
j i expo kemayoran dan melakukan latihan ringan
Asian Games cabang olahraga tinju akan digelar 11 sampai 15 Februari dan diikuti oleh 9 negara Asia.
Tim tinju Indonesia dibagi atas dua tim, yaitu tim merah dan putih.
Pembagian dua tim dilakukan untuk membuat persaingan di antara petinju pelatnas.
Dan pada tes event nanti, tim tinju Indonesia akan menurunkan tim putih.
Nantinya, petinju terbaik dari kedua tim akan dipilih untuk mewakili Indonesia pada Asian Games di Jakarta Agustus mendatang.
Tim merah itu baru pulang dari tryout di India Open Boxing Tournament baru minggu lalu, sehingga tidak mungkin mereka turun ke tes event ini. Karena itu kita turunkan tim.
Putih yang berjumlah 10 petinju, 3 petinju putri dan 7 petinju putra. Persiapan mereka sudah lebih kurang 2 bulan sehingga sudah siap ya untuk menghadapi pertandingan tes event yang diikuti oleh 9 negara ini. Tiga cabang olahraga yaitu tinju, taekwondo, dan angkat besi akan menggelar tes.

Waktu kurang lebih seminggu ke depan. Selain venue tanding utama, juga disediakan tempat berlatih yang sudah dicoba beberapa atlet dari negara tamu. Jika taekwondo sudah siap digunakan, lain halnya dengan angkat besi dan tinju. Hingga Jumat 9.
Tes event kedua cabang olahraga ini baru dimulai 11 Februari. Proses pembangunan venue masih berjalan, menyisakan 5-10%. Menurut venue manager angkat besi Sony Kasiran, proses ini bisa diselesaikan tepat waktu saat pertandingan dimulai. Menurutnya tak ada kendala berarti memakai JIExpo karena sudah memenuhi standar kejuaraan internasional sekelas Asian Games.
Jadi sudah tidak ada masalah.
Ya, baik itu ring, baik itu sarung tinju, segala macam, itu semuanya sudah siap, semua perlengkapan pendukung.
Nantinya saat Asian Games 2018 berlangsung, JIExpo merupakan salah satu pusat venue pertandingan dan latihan untuk cabang-cabang olahraga ilmu bela diri.
Cabang olahraga seperti bola basket, voli, dan pencak silat menggelar tes event Asian Games dari 8 hingga 15 Februari di tiga venue utama Gelora Bung Karno, JI Expo Kemayoran, dan Padepokan Pencak Silat Taman Mini Indonesia Indah.
Tes event ini menjadi ujian kesiapan panitia penyelenggara Asian Games atau INASGOC, terutama dalam hal kesiapan.

Padepokan Pencak Silat sedang dilakukan renovasi untuk Asian Games Agustus nanti, namun dipastikan proses renovasi tak akan mengganggu kegiatan karena terletak di tempat berbeda meski masih satu kawasan.
Dan untuk mengetahui tes event pencak silat yang tengah berlangsung di Padepokan Pencak Silat Taman Mini, kita sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Azalea Pinata.
Azalea, selamat siang.
Azalia, bagaimana dengan tes event kali ini? Negara mana saja yang ikut pada tes event hari ini?
Baik Rian, saat ini saya sedang berada di Padepokan Pencak Silat Taman Mini Indonesia Indah.
Dan tes event pencak silat ini diikuti oleh 10 negara yang secara langsung diundang oleh panitia penyelenggara Asian Games 2018, yaitu INASGOC.
Sebenarnya yang daftar untuk mengikuti invitation tournament ini ada lebih dari 18 sampai 19.
Negara. Namun peserta dibatasi karena ini hanya merupakan uji coba dari jelang Asian Games 2018 yang akan dilakukan Agustus nanti.
Asian Games sendiri, maksud saya di Invitation Tournament ini hanya akan dipertandingkan 16 nomor, yaitu 10 nomor tanding, 7 untuk putra, 3 untuk putri, kemudian ada 6 nomor seni.
Menurut pelatih kepala timnas pencaksilat Indonesia yaitu Roni Syaifullah, beliau mengatakan bahwa Indonesia mengincar juara umum.
Namun menurutnya ada tantangan terberat akan datang dari atlet-atlet negara-negara pecahan Uni Soviet, yaitu seperti Uzbekistan dan juga Kyrgyzstan.
Karena seperti data yang sudah dikumpulkan dan statistik yang sudah diterima oleh Timnas Pencak Silat sendiri, atlet-atlet yang dikirimkan ke tes event kali ini merupakan atlet-atlet yang unggulan.
Kemudian acara baru akan dimulai sekitar pukul 3 sore dan akan dibuka langsung oleh Ketua PB IPSI sendiri, yaitu Bapak Prabowo Subianto.
Menurut Beni Sumarsono, meskipun tadi sempat saya katakan, sempat disebutkan bahwa Padepokan ini sedang mengalami renovasi.
Namun berdasarkan Beni Sumarsono yang sebagai ketua panitia penyelenggara pencaksilat di tes event ini mengatakan tidak ada masalah sama sekali.
Karena sebenarnya Padepokan ini sudah pernah dicoba digunakan sebagai tempat kejuaraan internasional pencak silat yang diikuti oleh lebih 40 negara.
Jadi menurutnya kalau diikuti hanya sekitar 10 negara, semua fasilitas yaitu teknologi maupun tempat bertanding, tempat latihan semua sudah siap.
Dan tidak menggunakan area yang digunakan untuk yang sedang direnovasi.
Hari ini karena baru dimulai sekitar pukul 3 pembukaannya dan pertandingan diperkirakan baru akan dimulai sekitar pukul 4.
Hanya akan dipertandingkan di nomor putra dan putri kelas B, yaitu dengan berat 50 sampai 55 kg.
Sedangkan atlet-atlet sendiri yang berasal dari 10 negara maupun yang dari kita, Timnas Indonesia, sudah tinggal di Wisma Atlet di Kemayoran yang ada 10 tower dan baru dibuka 3 tower untuk tes event kali ini.
Jarak tempuh sendiri sejauh ini sudah saya tanyakan kepada atlet tidak menjadi masalah meskipun perlu waktu sekitar 40 menit bagi atlet-atlet untuk sampai ke Padepokan TMI ini.
Yaitu dari Wisma Atlet di Kemayoran.
Sampai ke daerah Taman Mini Indonesia Indah.
Baik, Azalia Pinata, produser lapangan CNN Indonesia, terima kasih sudah melaporkan.